Presiden Joko Widodo pada Selasa malam bertemu dengan 6 ketua umum partai politik pendukung pemerintah di Istana Merdeka, Jakarta.
Pertemuan yang dibalut dengan suasana halal bihalal ini membahas berbagai permasalahan bangsa dan negara.
Pertemuan Presiden Jokowi dengan enam ketua umum parpol pendukung pemerintah tersebut berlangsung sekitar 2,5 jam.
Pertemuan tersebut dihadiri oleh Ketua Umum PDIP, P3, PAN, Golkar, Gerindra, dan PKB.
Pertemuan dimulai pada sekitar pukul 19.00 waktu Indonesia Barat.
Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan, dan pelaksana tugas Ketua Umum P3 Mardiono hadir di istana secara bergiliran.
Sekitar pukul 21.30, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto bersama Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Terlihat berjalan keluar dari kawasan Istana Merdeka.
Para ketua umum parpol ini menyebut pertemuan itu merupakan ajang silaturahmi dalam rangka Idul Fitri.
Dan juga sejumlah permasalahan menyangkut bangsa dan negara menjadi topik pembahasan. Tentu.
Silaturahmi halal bihalal, ini adalah partai-partai pendukung pemerintah.
Dan tentu dibahas mengenai tantangan-tantangan.
Capaian-capaian pembangunan dan tantangan-tantangan ke depan.
Nah, itu yang dibahas dalam pertemuan tadi.
Ada pembicaraan nggak Pak terkait dengan koalisi besar?
Koalisi besar seperti apa, Pak?
Ya, ini kan udah besar, mau lebih besar lagi ke mana?
Secara resmi nih Pak. KIB dan KIR gimana Pak kelanjutannya? KIB dan KIR.
Ini masih dalam pembahasan.
Copras capres, Pak.
Secara praktis tidak ya, tapi titipan besar.
Bahwa kita harus rukun, ya, kita harus kompak, bisa kerjasama demi negara.
Intinya itu, demi bangsa dan negara.